Kita bergeser ke sidang kasus perintangan penyidikan Setia Novanto.
Hilman Matauts menjadi saksi dalam sidang perkara perintangan penyidikan KPK terhadap Setia Novanto.
Yang dilakukan oleh Dr. Bimanesh.
Hilman adalah mantan wartawan yang menyetir mobil saat terjadinya kecelakaan yang ditumpangi oleh Setia Novanto.
Dalam kesaksiannya hari ini, Hilman Matauts menceritakan kronologis kecelakaan.
Hilangnya konsentrasi akibat beberapa kali mengangkat telepon dan tepukan dari Setia Novanto.
Membuat mobil Fortuner miliknya menghantam lampu penerangan jalan.
Hilman mengaku melihat Setia Novanto tersandar lemas di jok belakang.
Kemudian ajudannya Reza langsung membopong Setia Novanto keluar dari mobil.
Dibawa ke arah lampu merah yang mulia. Dibawa ke lampu merah. Ke arah lampu merah dia jalan ke sana. Nah, itu.
Jarak berapa meter dari tempat itu?
Saya lihat dia jalan ke sana yang mulia, ke lampu merah. Nah, saya muntah di situ yang mulia.
Setia Novanto di sana digeletakan atau bagaimana?
Nggak tahu dibawa ke lampu merah di mana saya nggak tahu. Yang
Tapi yang jelas Reza balik lagi.
Tahu posisi Setia Novanto apakah berdiri di lampu merah, apakah dia duduk atau tidur?
Saya enggak tahu yang mulia.
Nggak kelihatan dari situ.
Nggak kelihatan, saya nggak ngelihat yang mulia, saya ngelihatnya ke mobil aja yang mulia.
Jadi dia Reza itu balik lagi ke mobil ngambil apa?